Dermaga pelabuhan kapal feri Jangkar Situbondo pada Kamis pagi dipenuhi santri yang mudik lebih awal.
Ratusan santri ini bergegas naik ke kapal yang akan berangkat ke kampung halaman mereka di Pulau Kangean, Madura, Jawa Timur.
Banyaknya penumpang membuat sejumlah santri harus berbagi tempat duduk di atas kapal.
Beberapa orang terpaksa duduk di lantai kapal, tempat truk, dan barang.
Jumlah pemudik membludak menjelang Ramadan, seiring dengan tibanya masa libur pesantren dan jadwal keberangkatan kapal berikutnya pada Kamis pekan depan.
banyaknya penumpang membuat sejumlah santri harus berbagi tempat duduk di atas kapal
Banyaknya penumpang santri membuat operator kapal mengurangi muatan barang.
Hingga Kamis sore, otoritas pelabuhan antar pulau ini mencatat lebih dari 2.000 penumpang pulang kampung ke berbagai pulau sejak awal pekan.
Sementara itu di Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya, Jawa Timur, jumlah penumpang yang tiba meningkat hingga 50%.
2 pekan menjelang Ramadan, jumlah penumpang meningkat dari 700 orang menjadi 1.500.
Orang per kapal.
Mengantisipasi meningkatnya jumlah penumpang pada masa mudik, otoritas setempat sedang memperbaiki 5 kapal untuk mudik.
Tim Liputan CNN Indonesia.